Warga Desa Wori, Minahasa Utara memprotes dan menolak rencana pemerintah Provinsi Sulawesi Utara.
Yang akan membuat lokasi lahan pemakaman korban COVID-19.
Sosialisasi pemerintah provinsi bersama masyarakat setempat yang rencananya digelar pada Selasa pagi pun batal.
Karena mendapat penolakan warga.
Dengan adanya lahan pekuburan COVID-19 ini, dampak sosialnya pasti akan besar, akan luas.
Hasil-hasil pertanian dari masyarakat Desa Wori pasti tidak akan laku.
Kemudian hasil nelayan, ikan pasti tidak akan laku.
Ini dampak sosial sangat-sangat luas ketika rencana pemerintah itu jadi dilaksanakan di Desa Wori.
Jadi kami masyarakat Kori bukan menolak korban daripada COVID-19.
Tapi ini kami menolak karena semua satu dunia ini.
Takut dengan adanya virus corona ini.
Asisten satu pemerintah Provinsi Sulawesi Utara menyesalkan penolakan ini.
Apalagi lahan yang akan dijadikan pemakaman korban COVID-19 adalah lahan milik pemerintah.
Penolakan ini kan tidak mendasar.
Karena mereka belum mendengar seperti apa program pemerintah.
Padahal ini program ini adalah untuk kebaikan masyarakat.
Kalau masyarakat sudah seperti ini.
Perlu diedukasi.
Perlu diberi tahu tentang apa fungsi daripada penguburan massal ini.
Usai dilakukan mediasi, akhirnya perwakilan pemerintah sepakat menerima aspirasi warga.
Untuk disampaikan kepada Gubernur Sulawesi Utara.